Saya harus ganti barang yang sudah kamu beli.
Ih, enggak.
Enak aja suruh ganti.
Blok. Mama nggak boleh gitu sama pembeli.
Terus bagaimana baiknya, dok?
Kami belum melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi ini hasil pemeriksaan laboratorium istri Bapak.
Jika Bapak mau ibu dirujuk ke rumah sakit besar.
Bapak bisa bawa hasil pemeriksaan ini.
Terima kasih, dok.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Cepat sembuh ya, Win.
aku dimana ini
Ini Bu, nih ada yang dari Singapura nih.
Bu, nih bagus-bagus tuh, Bu.
Kembalikan modal saya, Bu.
Yunda, kamu jangan pura-pura kayak gini.
Allah akan murka sama kamu, Wina.
Ibu Wina ke mana, Pak?
Saya ketiduran, Dok.
Baik, kalau gitu saya akan segera cari beliau.
Saya harus ganti barang yang sudah kamu beli.
Enak aja suruh ganti.
Mama nggak boleh gitu sama pembeli.
Mama harus jujur dong.
Barang yang dipesan itu harus sesuai dengan gambar.
Gak boleh begitu.
Aduh, udah deh, Pak.
Papa tuh gak usah ngajarin mama dagang segala.
Udah terbukti dagangan mama tuh laku keras ya.
Terus kebutuhan rumah tangga siapa yang biayain?
Emang kamu pikir kamu?
Kamu udah gaji kecil pakai protes segala.
Eh, Mama nggak boleh gitu ya sama aku ya.
Mama tuh laku keras ya. Terus kebutuhan.
Minggir. Minggir ah. Astagfirullahaladzim. Bunganya aku kasih warna merah aja deh.
Apa-apa nih semua pensil berantakan begini?
Kamu tuh ya bisa cuma berantakin rumah aja.
Cucian tuh banyak di belakang. PR aku kan belum selesai, Ma. Kan bisa diselesain ntar malam. Banyak alasan ya kamu. Sama tuh kayak almarhum ibu kamu. Kalau dia masih hidup, kamu pasti pemalas kayak dia. Ayo sini. Udah sini, gak usah gambar-gambaran. Cucian banyak juga, yuk.
Tuh, naik situ.
Tuh, cuci piring yang bersih.
Kamu mecahin gelas kesayangan saya, Samira.
Itu tuh kelas kesayangan saya. Kamu harus dihukum.
Cepetan, kaki naik satu.
Jangan pernah berhenti sebelum saya yang suruh kamu berhenti, ngerti?
Samira janji mau nggak mecahin gelas lagi, Ma.
Udah diam, gak usah nangis.
Astagfirullahaladzim. Wina, ada apa ini?
Ini lagi orang tua.
Selalu aja ikut campur urusan saya. Sok jadi superhero.
Terserah saya dong, Bu. Mau ngapain Samira, kek?
Kalau kalian masih mau tinggal di rumah ini,
Ya harus kerja dong, jangan malas-malesan.
Diam kamu, gak usah nangis.
Udah nih beresin semua ini, gelas pecah, cuci piring.
Kamu jangan berhenti, terus begini.
Nah, ini kan kasih aja tas KW mirip kok sama aslinya.
Bagus kan? Tinggal di packing yang rapi.
Kamu itu kalau ngomong sama orang tua, jangan kasar.
Kamu sebenarnya tahu nggak sih permasalahannya itu apa?
Kamu marahin ibu kan?
Iya, tapi kamu tahu nggak permasalahannya itu apa? Kenapa aku marahin dia?
Hah? Kamu itu ya pahami dulu dong permasalahannya apa. Jangan kamu nyalain aku begini.
Kenapa sih? Nggak suka kamu?
Yaudah gini aja deh. Kamu sanggup gak ganti gelas yang udah anak kamu pecahin?
Aku belanja di online shop Paris loh, Pak. Sanggup gak?
Yunus ini anak ibu. Biar bagaimanapun keadaan Yunus, dia itu suami kamu.
Ibu nggak rela kamu memperlakukan dia seperti ini.
Kamu sebagai istrinya harus menghormati Yunus.
Suami itu yang pantas dihormati harus dihormati. Tapi kalau kayak gini, kebutuhan rumah tangga aja nggak bisa dipenuhi, apanya yang harus dihormati?
Cukup, cukup aku bilang.
Sekarang aku nanya sama kamu. Kamu pilih dia, ibu kamu, atau kamu pilih aku?
Pikirin tuh baik-baik. Aku tunggu sampai besok.
Minggir, minggir.